Mesya, Mesya, jangan Mesya. Aku mohon jangan. Kamu sekarang maunya apa?
Cuma Amira yang dilaporin, Amira nggak perlu takut, Bu.
Amira nggak peduli.
Cuma ini sekarang menyangkut ibu.
Amira nggak mau ibu di penjara.
Kamila akan ngelakuin apa pun supaya ibu nggak dilaporin.
Walaupun Amira harus nyumbangin darah Amira ke Pak Prabu.
Dan Amira nggak peduli walaupun ibu harus benci sama Amira.
Amira, jadi kamu melakukan semua ini demi
Ini Amira bikinin teh panas.
Udaranya kan lagi dingin.
Jadi supaya ibu nggak masuk angin.
Mentang-mentang ibu marah sama kamu.
Jadi kamu bikin ibu minum teh.
Ya nggak gitu dong, Bu.
Selama ini kan Ibu udah ngelayanin Amira terus.
Sekarang gantian dong.
Sama ibu ya.
Jangan pernah lagi berhubungan dengan Prabu Wijaya.
Ibu malas berantem sama kamu, Amira.
Kepanasan ya, Bu?
Itu kan gantungan kunci kita.
Amira, kamu bilang gantungan kunci ini ada di anak Prabu Wijaya.
Kenapa ada di sini, Amira?
Bu, Amira juga nggak tahu tiba-tiba kenapa bisa di sini.
Kemarin kan memang hilang kan, Bu?
Kita cari ke mana-mana juga nggak ada kan, Bu?
Kamu tuh jangan belaga bodoh ya, Amira ya.
Ibu tuh nggak percaya kamu bisa bohongin ibu hanya untuk menolong si pembunuh itu.
Tega-teganya sih kamu sama ibu, Amira.
Amira benar-benar ngeliat sendiri kalau gantungan itu kemarin ada di Mesya.
Dan dia ngancam Amira dengan gunain kandungan kunci itu, Bu.
Terus ini apa, Amira? Ha?
Kamu pikir anaknya Prabu Wijaya itu baik nganterin gantungan kunci ini di sini?
Atau gantungan kunci ini bisa jalan sendiri ke sini?
Amira juga nggak tahu, Bu.
Tapi Amira yakin banget pasti ada penjelasannya, Bu.
Semakin kamu banyak alasan, hati ibu semakin sakit, Amira.
Sebenarnya apa sih yang sudah dikasih keluarga Prabu itu sama kamu?
Uang atau barang-barang mewah?
Ibu dengerin penjelasan Amira dulu, Bu.
Demi Allah.
Amira nggak ada.
Maksud kayak gitu. Amira nggak bohongin ibu.
Terus apa alasannya, Amira? Ha?
Sampai kamu bela-belain untuk nolongin pembunuh itu.
Sampai kamu melanggar peraturan ibu.
Sampai kamu bohongin ibu.
Apa alasannya, Amira?
Bagaimana nanti ibu mempertanggungjawabkan perbuatan kamu?
Ibu tidak membesarkan anak seperti kamu yang pengkhianat.
Jahat seperti kamu, Amira.
Bu, tolong Bu, jangan panggil aku pengkhianat.
Demi Allah kalau memang diancam sama Mesya, Bu.
Bisa-bisanya kamu bawa nama Allah di sini, Amira.
Bukan anak ibu lagi. Hah?
Pergi, pergi Amira, pergi.
Jangan usir Amira.
Pergi kamu, Amira.
Amira pergi.
Pergi kamu. Ibu.
ibu amira jangan bersinak
Mira, kamu pergi.
Ibu benci sama kamu, Amira.
Pergi, pergi anak durhaka.
Ibu bukain pintunya, Bu.
Amira nggak bohong.
Tolongin ibu.
Diam kamu, Amira, diam.
Kamila nggak bohongin ibu.
Amira, kamu tahu kan?
Kamu selalu menjadi kesayangan ayah kamu.
Dan kamu juga tahu kan, Amira, bagaimana ayah kamu itu menyayangi kamu.
Apa pun akan dia lakukan demi kamu, Amira.
Apa yang sudah kamu lakukan?
Kalau cuma ibu yang kamu sakiti, Amira.
Ibu bisa terima.
Ibu bisa terima Amira.
Tapi ini menyangkut ayah kamu, Ibu nggak bisa terima.
Kamu tega ya, Amira?
Kalau ayah kamu tahu kejadian seperti ini.
Amira nggak bermaksud buat kayak gitu, Bu.
Ibu kan tahu gimana Amira.
Ibu buka pintunya,
Ibu salah.
Sekarang pergi kamu dari sini.
Pergi kamu dari sini, Amira.
Dan jangan pernah kembali.
Pergi, Amira, pergi.
Enggak, Amira nggak akan pergi sampai ibu mau maafin Amira.
Ibu tolong buka pintunya dulu, Bu.
Pergi kamu, Amira, pergi! Pergi!
Kenapa anak yang paling kamu sayangi jadi begini, Mas?
Tolong kuatin aku ya Allah.
Tolong kuatin aku.
Aku harus tunjukin ke ibu.
Kalau aku nggak bohong.
Aku harus bikin ibu percaya sama aku.
Kalau begini terus, Amira bisa sakit.
ayo beritahu pembungkusan
ngapain kamu di sini
ibu dibawah sini amira
Ngapain kamu di sini? Ibu udah maafin Amira, Bu. Enggak. Sekarang kamu pergi dari sini, Amira.
Pergi kamu dari sini.
Tapi kenapa, Bu?
Biarin Amira diam di sini.
Biarin ibu tahu.
Kalau Amira cuma peduli sama ibu.
Amira nggak peduli sama orang lain.
Lagi Pak Prabu.
Enggak, Amira, ibu nggak peduli.
Kamu pergi dari sini.
Ibu udah kecewa sama kamu, Amira.
Kamu udah bohongin ibu.
Ibu nggak mau lihat kamu di depan pintu.
Sekarang kamu siap-siap.
Kamu di sini?
Dan jangan pernah kamu pulang lagi ke rumah, Amira.
Ibu udah sangat kecewa sama kamu.
Bisa kamu di sini.
Ibu.
ibu jangan trust yani
Gak percaya sama aku.
Aku sama sekali.
Ayah, apa ayah juga
Amira seperti ibu ya.
Apa ayah juga akan membenci Amira seperti ibu?
Mira mohon ayah jangan marah sama Mira ya.
Amira nggak bohong.
Amira nggak bohong ya.
Ayah. Tambah kuat lagi ya.
Amira butuh ayah.
Amira butuh ayah.
Amira udah gak kuat lagi ya.